Masalah menghadapi emosi yang tak terkendali? Atau sering berbuat nekat karena kesal hingga akhirnya lupa diri? Tenang, coba tarik napas, hembuskan. Kalau belum turun juga tensinya,
Kursi, duduk yang manis, dan tonton Wrap Up kali ini. Kalau amarah sedang membuncah memang suka nggak kekontrol ya. Nah, daripada disalurkan dengan cara yang kurang tepat, sebuah tempat di bilangan Pluit Jakarta Utara ini menawarkan kesempatan untuk menyalurkan

Sebelum mulai, pengunjung harus pakai perlengkapan keselamatan diri seperti wearpack, helm, sarung tangan, dan sepatu. Lalu, pilih deh alat apa yang ingin digunakan untuk menyalurkan emosi. Saya mulai sesi ini dengan menghancurkan sejumlah botol kaca. Awalnya ada
Perasaan canggung karena tidak terbiasa menghancurkan barang. Namun, seiring dengan semakin banyaknya botol yang saya hancurkan, saya mulai

Mengekspresikan amarah kita. Amarah merupakan emosi yang muncul di permukaan. Di bawahnya mungkin ada emosi lain, seperti sedih dan kecewa.
Dengan mengenali dan mengakui emosi dalam diri, maka seseorang dapat belajar untuk mengatasinya. Arya Dita Utama.